Berawal dari rasa prihatin karena melihat banyaknya orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ ditelantarkan.
Seorang warga di Ponorogo menampung puluhan ODGJ di dalam rumahnya.
Tak hanya dirawat, ODGJ ini juga diberikan terapi hingga sembuh.
Mereka merawat tanpa pamrih dan tidak mengharapkan bantuan dari pemerintah daerah.
Di rumah sederhana yang ada di Desa Paringan, Kecamatan Jenangan, Ponorogo inilah.
Keluarga Heru Setiawan menampung dan merawat puluhan orang dengan gangguan jiwa.
Tak hanya dari Ponorogo, orang gila juga datang dari berbagai daerah seperti Magetan, Ngawi, hingga Cilacap.
Aksi sosial ini sudah dilakukan Heru dan keluarganya sejak tahun 1999.
Dan di tempat inilah sebanyak 180 penderita gangguan jiwa berhasil sembuh dan kembali ke tengah-tengah masyarakat secara normal.
Meski tidak memiliki dasar ilmu kesehatan, ia hanya berbekal keprihatinan atas banyaknya penderita gangguan jiwa yang terlantar di sejumlah sudut kota.
Hingga akhirnya ia berinisiatif menampung dan merawat ODGJ yang ia temui.
Metode penyembuhannya pun cukup sederhana.
Ia dan istrinya hanya mengandalkan naluri.
Dengan cara itu, dirinya mulai bisa mengajarkan para penderita gangguan jiwa untuk hidup mandiri.
Peli itu yang anu di dalam. Kerasa enggak?
Akan tinggal di sini ya. Iya.
Kalau dulunya di mana?
Hidup bersama gangguan jiwa.
Bukan berarti tidak memiliki resiko.
Hampir setiap hari, Heru Setiawan maupun Lamini mendapatkan tindakan kekerasan dari ODGJ.
Namun kekerasan fisik yang mereka alami justru menjadi penyemangat mereka untuk menyembuhkan ODGJ.
Meski keluarga Heru Setiawan hidup pas-pasan, namun tidak pernah sekalipun mereka berharap adanya bantuan dari pemerintah.
Selain dari uang pribadi, Heru terkadang mendapat sumbangan dari orang yang tak dikenal ataupun keluarga penderita.
Yang namanya orang-orang istilahnya saudara kita yang kebetulan kena musibah seperti itu ya, Mas.
Jadi dari keluarga itu kan ada seperti jurang pemisah lah.
Kita rangkul lah.
Jangan sampai digitukan.
Bagi keluarga Heru, kesembuhan ODGJ merupakan sebuah kebahagiaan tersendiri.
Karena mereka berhasil melakukan pelayanan secara sosial yang jarang orang lain lakukan.